Ya, berbicara mengenai Omnibus Law Cipta Kerja, ada yang kontra, ada juga yang pro, Amel.
Termasuk yang satunya Pro Sentral Organisasi Karyawan Swadiri Indonesia atau SOKSI mendukung disahkannya Undang-Undang Omnibus Law Ciptaker oleh DPR 5 Oktober lalu.
Soksi menilai Undang-Undang Cipta Kerja akan memberikan iklim positif bagi perekonomian di Indonesia.
Cipta Kerja itu lebih banyak menyoroti tentang investasi sebetulnya, mengundang investasi masuk ke Indonesia.
Memang situasinya karena yang namanya pandemi ini melanda dunia, begitu, sulit sekali kita memang berharap ya pada saat seperti ini ada negara-negara yang akan secara jor-joran melakukan investasi di sebuah negara yang lain.
Sementara itu, Presiden KSPI Said Iqbal menjelaskan ia dan pimpinan buruh yang lain siap dan tidak khawatir.
Jika diminta keterangan oleh
Aparat penegak hukum terkait aksi mogok nasional menolak Undang-Undang Omnibus Law Cipta Kerja 6 hingga 8 Oktober lalu.
Sebelumnya, Menteri Koordinator Politik Hukum dan Keamanan Mahfud MD menjelaskan pemerintah bakal bersikap tegas.
Pemerintah akan melakukan proses hukum terhadap pelaku dan aktor yang mendalangi aksi anarkis dalam unjuk rasa menolak Undang-Undang Ciptaker pada Kamis lalu, baik di Jakarta maupun kota lain di Indonesia.
Bahwa buruh, kami kaum buruh bersama Presiden Jokowi setuju mengundang investasi, memperluas lapangan kerja, dan makin banyak orang yang masuk kerja.
Kami kaum buruh mendukung Presiden Jokowi untuk memastikan bahwa tersedianya lapangan kerja yang makin luas itu adalah penting bagi kebijakan negara ini.
Tetapi yang kami tidak setuju, bila mana para menteri, komparador-komparador.
Orang-orang yang mencari rente, siapa pun yang ingin mengeksploitasi buruh, kami tidak setuju.
Buruh tidak ada perlindungan atau perlindungannya kalaupun ada diminimalisir, diturunkan, di downgrade, itu kami lawan.